Sementara itu, Selasa pagi massa berbaju kotak-kotak memadati area sekitar Kementerian Pertanian.
Tempat digelarnya sidang kelima kasus penodaan agama dengan terdakwa Gubernur DKI Jakarta nonaktif Basuki Cahayapurnama.
Kali ini turut hadir perwakilan masyarakat Kepulauan Seribu.
Sejumlah warga Kepulauan Seribu ini sampai di Jakarta sejak Senin kemarin.
Mereka bermalam di markas Barisan Relawan Basuki Jarot atau Barabaja.
Selama ini kehadiran warga Kepulauan Seribu telah ditunggu-tunggu oleh pendukung Ahok.
Mengingat kejadian yang berujung pada persidangan ini berawal dari pidato Ahok ketika blusukan di Kepulauan Seribu pada September 2016 lalu.
Dengan ekstra kurikuler serta beragam prestasi yang pernah dicapai.
Kegiatan layanan orientasi siswa ini mendapatkan respon positif dari peserta.